Menko Polhukam memberikan tanggapan terkait serangkaian bom yang melanda wilayah Jawa Timur.
Wiranto menegaskan revisi Undang-Undang Terorisme harus segera diselesaikan.
Hambatan-hambatan, kendala-kendala, atau belum sesuainya pemikiran kita, pandangan kita tentang revisi Undang-Undang Terorisme.
Sudah kita sepakati bersama, kita selesaikan bersama.
Sehingga dalam waktu singkat, ya, revisi itu mudah-mudahan dapat segera kita undangkan.
Sudah ada satu kesediaan dari berbagai pihak untuk bersama-sama menyelesaikan konsep terakhir.
Dan bahkan Presiden juga sudah menyampaikan bahwa secepatnya harus diselesaikan.
Dalam pertemuan ini kita sepakat bahwa sebaiknya tidak kita gunakan Perpu, tapi segera diselesaikan secara bersama-sama.